Si Andri udah mau tuker cincin.
Nggak mungkin bagaimana?
Tadi si Tina yang cerita.
Tina dipanggil ke rumahnya si Mina.
Tina sendiri denger kok.
Orang dia ada di situ.
Ini masalah harga diri.
Gua nggak mau semua orang kampung ini tahu.
Lihat dia Toyo.
Kamu itu udah dewasa.
Banget aku teh.
tuh kan gila
Sangar yo.
Buat gue, yuk. Ah.
Sama lu yuk.
Mau minta maaf, Bang.
Pergi lu ke sana.
Gue lagi pusing, pergi!
Baik sih lu ya.
Sekali lagi saya ucapkan terima kasih sama Bu Aminah, Pak Rizal, dan keluarga.
Sama-sama, terima kasih juga.
Ya udah kalau gitu saya pamit pulang ya.
Oh iya, sebentar, sebentar.
Ini pepes ikan mas.
Oma baik sekali.
Semua bumbunya dipetik.
Sayuran keramik.
Ya, itu maksudnya.
Terima kasih, Om.
Loh, kok kamu belum berangkat?
Udah bubar, udah.
tidak suka berbagi
Sorry sayang.
Kalau nanti naik mobil harus buka kaca.
Nanti disangkanya Kelly itu sombong.
Kamu antar Kelly sampai ke depan.
Anterin sampai ke depan.
Nanti dia diganggu orang.
Indra aja yang antar Oma.
Indra kenal sama semua orang.
Andri lebih tua.
Lebih banyak kenal orang.
Yaudah, Kelly pamit ya, Oma.
Jangan sampai dia diganggu orang.
Kasur ini, Beb.
Kamu kan lagi hamil.
Coba aja kita tahu dari dulu kasur ini penyebabnya.
Dari dulu udah kita tuker ya, Beb.
Pak Rijal itu orangnya baik.
Gimana kalau kita kasih hadiah buat Pak Rijal?
Oma memang kayak gitu orangnya.
Aku seneng kok.
Orang di sini baik-baik kok.
Kacanya ditutup aja ya.
Nilai-nilai lama yang udah hilang.
Melintasi perkampungan kaca malah ditutup.
Nggak ada lagi interaksi sama warga.
AC lebih penting daripada tegur sapa.
Memang gitu anaknya.
Anak perempuan satu-satunya soalnya.
Andri beneran nikah duluan gimana ya, Bang?
Pasti dipestain gede-gedean tuh sama Maipah.
Kok diem aja sih?
Mobil ceweknya tuh.
Pakai sengaja lagi dibuka kacanya.
Mulai sekarang lu mesti nurut.
Nggak mungkin bagaimana?
Tadi si Tina yang cerita.
Tina dipanggil ke rumahnya si Mimin.
Tina sendiri denger kok.
Orang dia ada di situ.
Ini masalah harga diri.
Gua nggak mau semua orang kampung ini tahu.
Anak perempuan gua nggak laku.
Anak perempuan gue cakep.
Cakep.
Lu mau ke mana?
Gua bapak.